Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Komisi Pengawas Persaingan Usaha KPPU telah memulai penyelidikan.
Atas kasus dugaan pelanggaran minyak goreng sejak akhir Maret lalu.
Perkara ini merupakan inisiatif KPPU terkait dugaan pelanggaran Undang-Undang Nomor 5 Tahun 19.
Terkait produksi dan pemasaran CPO dan minyak goreng di Indonesia.
Selama penelitian, KPPU telah memanggil 21 produsen minyak goreng.
Namun hanya 16 yang hadir.
KPPU menemukan alat bukti terkait oligopoli struktur pasar minyak goreng nasional.
Dengan dugaan penetapan harga dan pengaturan produksi.
Nantinya selama 60 hari ke depan akan dilakukan proses permintaan keterangan.
Kepada para terlapor, saksi, dan ahli.
Selain keterangan yang kita dengar dari pihak-pihak terkait,
Berikutnya juga kita mendapatkan surat dan atau dokumen dari para pihak.
Sehingga berdasarkan hasil penelitian yang telah kita lakukan.
Disimpulkan bahwa telah diperoleh satu alat bukti terkait dugaan pelanggaran Undang-Undang Nomor 5.
Terkait dengan pasal 5, yaitu penetapan harga.
Pasal 11 terkait kartel, pasal 19 huruf C terkait pembatasan pasar.